Berikutnya, satu keluarga tewas dalam kebakaran rumah yang terjadi di perumahan Bumi Permai Santosa di Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten pada Jumat dini hari tadi.
Satu keluarga yang terdiri dari ayah, istri, dan tiga orang anak tewas lantaran tengah tertidur pulas saat kebakaran terjadi.
Menurut Ketua RW setempat, pasangan suami istri Saidun Sinaga dan Rianti serta tiga orang anaknya tengah tertidur pulas saat kebakaran terjadi.
Api muncul pertama kali dari plafon rumah korban dan merambat ke mobil serta sepeda motor yang terparkir di depan rumah.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran.
Api itu keluar dari plafon dan jatuh membakar mobil dan motor.
Dan 3 rumah yang kena terbakar.
Dengan korban meninggal satu keluarga berjumlah 5 orang, terdiri dari ayah, ibu, dan ketiga putra-putrinya.
Olah tempat kejadian perkara digelar polisi untuk mengetahui pasti penyebab kebakaran rumah yang menewaskan pasangan suami istri Saidun Sinaga dan Rianti serta tiga orang anaknya.
Tidak hanya memeriksa kelima jenazah korban yang disemayamkan di rumah duka.
Polisi juga memeriksa setiap sudut bangunan rumah korban yang ludes dilalap si jago merah pada Jumat dini hari.
Namun hingga kini polisi belum bisa memberikan keterangan terkait penyebab kebakaran.